Meski punya ceruk pasar dan penggemar tersendiri.
Bisnis transportasi berbasis aplikasi online juga ditentang di banyak negara.
Seperti halnya di Indonesia hari ini begitu kita lihat.
Penentang terbesar jasa transportasi online adalah pelaku penyedia jasa transportasi konvensional.
14 Maret 2016, kericuhan terjadi saat ribuan sopir taksi di Kolombia turun ke jalanan Bogota.
Para sopir berunjuk rasa mengecam keunggulan layanan transportasi berbasis aplikasi online, Uber.
Yang dinilai tidak adil dalam berkompetisi.
Sejumlah kendaraan menjadi sasaran perusakan.
Empat polisi bahkan menjadi korban dalam kericuhan.
Amuk massa mengecam Uber pun dibalas polisi dengan semprotan gas air mata.
Polisi juga menahan lebih dari 12 orang yang dianggap sebagai provokator.
Di Spanyol, aksi sopir taksi memblokade jalan untuk memprotes bisnis transportasi Uber.
Terjadi pada 18 Februari lalu.
Tak hanya menduduki jalan, para pengunjuk rasa juga melempari petasan.
Mereka mendesak pemerintah Spanyol membatasi ekspansi perusahaan transportasi online.
Keberadaan perusahaan transportasi berbasis aplikasi online dituding merugikan.
Dan membuat mereka kehilangan pekerjaan.
Aksi menolak bisnis transportasi online juga terjadi di Kairo, Mesir.
Para sopir taksi mengeluhkan kehadiran taksi berbasis aplikasi online.
Para sopir taksi menuduh perusahaan taksi online berlaku tidak adil.
Dalam kompetisi memperebutkan penumpang.